Mencuatnya kasus hukum dugaan penistaan agama dalam promosi minuman keras yang menggunakan nama
Muhammad dan Maria telah merontokkan banyak gerai bisnis Holywings yang menarik lembaga bantuan.
Hukum Jakarta justru menilai jika pihak kepolisian telah bertindak reaktif dan menunjukkan.
Standar ganda dalam menangani kasus hukum ini. Untuk membahasnya, kami sudah hadir lewat sambungan.
Zoom ada Bang Muhammad Isnur, Ketua Umum YLBHI. Selamat malam, Bang Isnur. Kabar baik? Selamat malam.
Mas Renhat. Selamat malam, Bang Teguh. Semoga semua sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam.
Selamat malam Bang Teguh Nasrullah, pakar hukum pidana UI. Apa kabar, Bang? Alhamdulillah baik, Reinhard.
Ya, kita malam hari ini membahas. Ya, baik. Waalaikumsalam. Ya, Bang. Ya, malam ini kita mau membahas soal.
Tentu dari perspektif hukum begitu ya, karena ini dianggap oleh kepolisian telah melanggar hukum.
Tapi teman-teman LBH punya pandangan yang berbeda, Bang Isnur, menyebut bahwa ini reaktif dan menggunakan.
Pasal-pasal karet. Apakah artinya ini tidak bisa dilanjutkan ke dalam proses hukum menurut teman-teman?
LBH? Gini, yang pertama Mas Renhat, bahwa secara prinsip kita sepakat harus berhati-hati dan
Tidak melakukan tindakan-tindakan.
Yang menyerukan kebencian, intoleransi gitu ya. Itu bukan hanya Indonesia yang perhatian, tetapi juga.
PBB dan seluruh dunia juga sangat memperhatikan tentang bagaimana combating intolerance, bagaimana.
Melawan toleransi, bagaimana misalnya melawan hate speech dan juga propaganda kebencian. Itu satu.
Kita harus berhati-hati dalam semua ucapan, tindakan, dan lain-lain. Dan isu ini isu yang sensitif, isu yang
Kontroversial dan bisa mengundang banyak ketersinggungan. Yang kedua, soal ketersinggungan dan kemarahan ini adalah hak subjektif setiap
Orang. Tentu itu adalah dalam hal kewajaran. Tetapi kemudian kita harus ingat ada risetnya.
Cherian George ya, di mana kebencian itu bisa terus diviralkan sehingga semakin.
Terproduksi kebencian yang semakin besar. Hati-hati karena itu berdampak bisa lebih besar lagi nanti.
Kasus dan lain-lainnya. Banyak sekali persekusi dan lain-lain lahir dari kasus itu. Yang ketiga terkait.
Pemidanaan dalam hal ini yang kemudian YLBHI juga memberikan perhatian. Kita harus berhati-hati.
Mempidanakan kasus tertentu, apalagi dengan pasal-pasal yang.
Ini kami melakukan riset ya, sangat banyak kontroversi dan.

yang sangat panjang tentang betapa pasal pasal ini cukup bermasalah pasal empat belas hukum pidana pasal satu ratus lima puluh enam a
2, Undang-Undang ITE. Ini riset sangat banyak dan bahkan direkomendasikan oleh PBB.
Tadi, pasal ini bermasalah dalam penerapannya. Nah, penting sebenarnya dikaji, dilihat oleh.
Sejauh mana adakah niat, adakah sengajaan dari orang-orang ini untuk memang menimbulkan.
Permusuhan untuk dalam tanda kutip menyebarkan kebencian gitu. Karena hati-hati kalau memang niatnya dia promosi.
Tentu kan dia tidak mau untuk ada kebencian atau permusuhan gitu. Nah, kalau kemudian ada niat.
Ada dengan sengaja ya, kemudian memang dia patut bahwa dengan tindakannya itu akan menimbulkan.
Permusuhan dan kebencian itu yang harus di cross check hati-hati. Karena unsur kalau
Pak Teguh ini unsur mensreanya untuk menimbulkan permusuhan, kebencian itu harus ada di sana. Jangan.
Sampai kemudian justru orang-orang yang memang karena dia tidak tahu, dia hanya.
Kreatif saja dia niatnya promosi, malah dikriminalkan dengan pasal-pasal mengorbankan permusuhan dan.
Kebencian. Itu yang menjadi perhatian kami. Yang kedua adalah dalam banyak hal kasus-kasus.
Lain, misalnya kasus Ustadz Evi gitu ya, sangat banyak juga dilaporkan dengan pasal yang sama.
gitu karena orang tersinggung orang gaduh orang marah gitu pertanyaan pertama sejauh mana ketersinggungan ini menyebabkan kebencian yang terjadi di dalam hal ini
pertanyaan pertama sejauh mana ketersinggungan ini menyebabkan kebencian yang terjadi di dalam hal ini
Faktor untuk mempidana gitu. Ada satu kok nggak diterusin, satu diterusin, itu menjadi pertanyaan juga dalam pemidanaan kita.
Dalam banyak riset ini menjadi perhatian dan kita harus hati-hati jangan sampai orang-orang yang kemudian secara unsur pidana tidak terpenuhi.
Karena pasal-pasal ini akan dipaksakan atau karena tekanan massa atau tekanan kemudian viral yang sangat besar sekali.
Nah, yang berikutnya adalah ada banyak yang juga selesai dengan urusan urusan secara sosial gitu.
Jadi kalau misalnya secara prinsip.
apakah ini bisa diperlukan
Ini ultimum remedium gitu secara prinsip.
Nah, ini yang penting ditanya lagi, apakah ada upaya-upaya lain?
Misalnya upaya-upaya mediasi, upaya-upaya permintaan maaf.
Sehingga pidana sebagai ultimum remedium itu tepat dilaksanakan.
Demikian Mas Renhat.
Baik, Bang Isnur, jadi pasal-pasal seperti pasal 14 ayat 1 dan juga 2 soal menyiarkan berita bohong,
Soal juga pasal yang terkait tentang penistaan agama dan juga pasal tentang ujaran kebencian.
Menurut Anda tiga ini tidak masuk dalam perbuatan yang dilakukan oleh Holy Wings ini?
Nah, yang kami pandang sementara ini ya, karena kan harus berdasar fakta ya.
Itu kan promosi. Promosi itu pasti orang targetnya menggaet ya.
Targetnya adalah merayu, targetnya adalah menimbulkan kesukaan gitu.
Itu yang kami bertanya sebenarnya, apakah memang tidak terpikir?
Apakah memang di benak mereka dengan sengaja, dengan niat mau membangun permusuhan, membangun kebencian gitu.
Kalau sama sekali tidak ada kesengajaan, tidak ada niat gitu.
Unsur itu jadi nggak terpenuhi.
Demikian Mas Renhat.
Oke, Bang Teguh Nasrullah, Anda sepakat bahwa memang tidak ada unsur
Mensreanya di sini?
Sederhana sekali sebenarnya menjawab dan merontokkan pemikiran yang seperti itu begini ya.
Saya bisa pahami kalau teman-teman LBH punya pandangan seperti itu.
Karena dari dulu saya tahun 80-an saya adalah salah satu apa namanya penasihat hukum di LBH dulu ya.
Pembela umum namanya dulu.
Tahun 80-an saya sudah sangat paham bagaimana cara berpikir teman-teman LBH.
Termasuk saya ketika itu bahwa itu tidak boleh diterapkan sembarangan.
Penggunaan hukum pidana itu juga harus hati-hati.
Dalam hukum pidana itu tidak boleh ada hal-hal yang jelas atau asal keranjang sampah.
Itu juga menjadi bagian yang concern saya.
Tapi dalam kasus Holy Wing ini.
Saya sepakat, itu sebenarnya salah satu strategi promosi.
Kan itu disengaja. Ya, promosi.
Anda tahu, orang bodoh tahu, orang IQ jongkok pun tahu bahwa Muhammad adalah nabinya umat Islam, Rasul.
Kemudian ada tempelkan di merek minuman itu untuk promosi.
Kemudian Anda mainkan di sampingnya Maria.
Itu kan permainan-permainan yang tidak boleh masuk dalam ranah promosi.
Jangan bicara persoalan ini kan nggak ada niat, belum tentu ada niat sebenarnya.
Tapi perbuatannya udah jelas kok.
Kita tahu kok penggunaan nama itu tidak boleh digunakan di sembarangan tempat.
Anda lihat bagaimana di Amerika itu Muhammad Ali.
Nama Muhammad Ali ada di jalan, Ali mencabut itu.
Jangan diinjak-injak, pindahkan gitu.
Jadi jangan kalau promosi Al-Quran.
Ya. Kemudian Anda gunakan nama Muhammad.
Itu pun menjadi persoalan.
Kalau digunakan itu adalah ayat-ayat yang disampaikan Allah melalui Muhammad.
Di dalam Al-Quran itu masih bisa, tapi.
Keras Anda tampilkan nama Muhammad.
Untuk promosi, itu kan namanya keterlaluan.
Oke, baik Bang Nasrullah.
Karena itu yang kasus-kasus kayak begini.
Kalau saya mengatakan.
Walaupun ada harapan dari LBH, teman-teman LBH dan YLBHI.
Yang berbeda dengan praktek dan penegakan hukum selama ini.
Kasus-kasus seperti itu sempurna masuk dalam.
Atau hal yang dirumuskan dalam pasal.
156. Sudah begitu banyak jurisprudensi yang masuk di dalam case yang seperti itu.
Oke, baik. Jadi ini masuk ke dalam pasal 156 ya,
satu ratus lima puluh enam dan pasal satu ratus lima puluh enam a kuhp
Soal penistaan agama.
Kemudian terkait dengan saya sepakat bahwa.
Sebenarnya kalau saya melihat pasal 14, 15 Undang Undang Nomor 1 tahun
Itu adalah undang-undang yang masuknya.
Belakangan yang menurut hemat saya.
Saya sama dengan Prof. Andi Hamzah mengatakan.
Itu undang-undang yang tidak layak diberlakukan.
Tidak patut diberlakukan.
Nah, selalu kita mengkritisi itu.
Tapi masukkan saja pasal 156A pernah kok di situ. Oke, baik.
Sudah ada jurisprudensi jurisprudensi.
Terkait dengan pelecehan terhadap tokoh-tokoh agama.
Bahkan Anda ingat loh ya.
Pasal 156 itu berada di bawah bab ketertiban umum.
Jadi pasal 156A untuk menjaga ketertiban umum.
Untuk menjaga persatuan negara Republik Indonesia.
Menjaga keutuhan, menjaga kebinekaan agar berada dalam bingkai yang damai.
Jadi janganlah kalau ada satu dua orang yang ingin main-main di garis itu.
Keutuhan bangsa hancur.
Karena itu tidak ada pilihan.
Proses hukum harus berjalan dengan baik.
Semua pihak-pihak yang terlibat dan terkait harus ditarik.
Dan tidak boleh hanya di level anak bawang di bawah.
Sampai ke atas.
Batasnya itu sampai ke titik yang dalam ilmu hukum pidana itu ada pasal 55.
Baik, Bang Teguh Nasrullah.
Mimik atau PD PlayStation atau turut membantu.
Lakukan itu harus ditarik.
Bahkan kalau saya mengatakan tanggung jawabnya seharusnya sampai ke pemegang saham.
Oke, baik Bang Teguh Nasrullah. Ya, saya.
Saya ke Bang Isnur sekarang.
Kalau kemudian ini mungkin bukan punya niat untuk memberikan menyebarkan kebencian atau permusuhan.
Tapi ini bisa masuk ke dalam penghinaan terhadap golongan tertentu tidak?
Karena jurisprudensi tadi sudah banyak menurut Bang Teguh Nasrullah.
Ya, pertama gini.
Kebencian atau permusuhan.
Apakah itu ada dalam niat mereka?
Bukan dalam dampak ya.
Kalau dampaknya kemudian orang tersinggung, benci, marah itu berbeda.
Makanya penting nanti bagi penyidik dan jaksa menunjukkan sejauh mana bukti-bukti mensrea itu.
Sejauh mana mereka sejak awal memang punya niat untuk menyebarkan kebencian.
Kalau mereka dari awal memang tidak punya untuk itu, mensreanya nggak terpenuhi.
Nah, yang kedua memang undang-undang ini pernah kami uji.
Jadi kami ini fokus bukan semata-mata ke Holywings saja, Mas Reinhardt.
56A pernah kami uji dan MK dalam pertimbangannya menyebutkan bahwa.
Pasal ini pasal yang memang secara lex stricta itu bermasalah.
Sehingga tadi kata Pak Teguh dalam praktiknya secara jurispruden banyak dipakai.
Nah, ini memang bermasalah, makanya MK merekomendasikan untuk perbaikan pasal ini.
Agar tidak kemudian lex nya tidak terpenuhi.
Terpenuhi gitu. Makanya sekarang di RKUHP Pak Edi Hiariej mencoba memperbaiki pasal.
Yang ada di pasal 156 ini.
Bagaimana dia konstruksinya adalah combating intolerance.
Bagaimana menyebarkan kebencian gitu.
Itu menjadi konstruksi pasal.
Tapi lebih dari itu penting sekali sekarang.
Bagaimana orang-orang ini itu dicek kembali.
Jangan sampai kemudian orang-orang yang tidak punya niat.
Tidak punya sejak awal sengajaan gitu.
Tapi karena kecelakaan gitu.
Kecelakaan dia tidak sadar.
Dia kemudian tidak menghitung resiko.
Kemudian dikriminalkan karena kesengajaan menyebarkan permusuhan kebencian.
Nah, tadi saya apresiasi Pak Bang Teguh yang mengakui pasal 14 ini digunakan untuk banyak hal.
Yang sapu jagat lah ya, orang asal mengkritik pasal kena ini.
Dalam praktiknya, di kasus-kasus lain, misalnya kasus Meliana.
Kasus Gubernur Basuki Cahayapurnama itu menurut ahli Hiarij, ya, menurut Wamenkumham.
Itu semena-mena penggunaannya gitu. Demikian.
Oke, baik, jadi Anda, ya silakan.
Disampaikan Edi Syarif itu dia berubah-ubah pikiran.
Lihatlah awalnya pendapat dia di dalam waktu tahap penyidikan di dalam kasus Ahok itu.
Awalnya pendapatnya terpenuhi, kemudian berubah.
Ya, kita bisa lihatlah perubahannya.
Dan juga saya ingin katakan bahwa dalam RUU KUHP ini.
Bukan baru dirumuskan.
Penghinaan terhadap agama.
Bukan baru tindak pidana ini.
Sudah draft yang kami serahkan ke DPR.
Ada pasal yang mengatur itu.
Tanya di dalam RUU KUHP yang diserahkan ke DPR.
Lebih strict penjelasan. Tapi.
Jika ini belum disahkan, maka.
Pasal 156 KUHP kan belum pernah dicabut dan belum pernah dinyatakan.
Tidak berlaku lagi.
Karena itu seburuk-buruknya undangan.
Undang-undang lebih baik.
Ada undang-undang daripada tidak ada undang-undang yang mengatur ini.
Kalau seperti ini tidak bisa dijerat dengan pidana.
Ini kan dengan itu janganlah.
Kalau cara berpikir yang keliru itu.
Yang menyebabkan pelaku-pelaku kejahatan.
Penistaan terhadap agama ini.
Nah, saya memberikan apresiasi tadi.
Ada sedikit pergeseran.
Ya, polisi boleh saja menyidik dan segala macam.
Tapi harus benar-benar menemukan mens rea.
Kalau itu bagus pikirannya.
Tapi jangan mengatakan.
Teliti gegabah lah.
Saya udah pernah lihat BAP yang disampaikan.
Apa diperoleh oleh penyidik belum?
Jadi saya rasa.
Pendapat ahli yang pernah disampaikan oleh Prof. Edi itu.
Banyak pendapat ahli lain yang jauh berbeda dengan Prof. Edi.
Jangan rujukannya hanya Prof. Edi Sirat.
Ya, kita tahu bagaimana.
Posisi Prof Edi Sirat sekarang ya.
Banyak ahli-ahli hukum pidana yang sudah jauh lebih matang.
Dalam memahami hukum pidana itu.
Mengatakan 156 itu wajib dan diperlukan.
Itu kondisi sekarang.
Tidak hancur kehidupan berbangsa dan bernegara.
Oke, baik Bang Teguh Nasrullah.
Meskipun kita kembali lagi ke polemik.
Bahwa yang tadi sempat disinggung juga oleh Bang Isnur.
Soal penistaan agama ini.
Kemudian menjadi pasal karet.
Yang bisa ditarik kanan tarik kiri sesuai dengan.
Kepentingan dan lain sebagainya.
Saya tidak melihat pasal ini bisa ditarik.
Dan pasal ini sudah diterapkan dengan baik.
Di dalam melindungi kehidupan.
Berbangsa dan bernegara kita selama ini.
Ya, saya setuju dengan.
Yang disampaikan Isnur tadi.
Jangan penggunaannya pasal ini.
Yang satu kena, yang lain.
Tidak, itu yang tidak boleh.
Perbuatan yang sama dan sejenis dengan ini.
Bisa ditarik kok.
Harusnya ditarik. Siapa pun dia, pemeluk agama pun.
Apa pun dia.
Juga harus bisa ditarik dengan pasal ini.
Kehidupan berbangsa dan bernegara itu.
Antar umat beragama.
Dengan termasuk agama apa pun.
Harus dijaga, harus dilindungi.
Saling menghormati, tidak boleh mengeluarkan.
Statement-statement yang masuk.
Itulah hukum harus bergerak.
Untuk melindungi kehidupan.
Dan ketertiban umum.
Kalau hukum tidak ada di sini.
Maka yang main nanti hukum.
156A ini tidak ada lagi.
Undang-undang baru yang tidak ada.
Apa yang terjadi?
Turun ke lapangan.
Apa terjadi? Anda mengharapkan main hakim sendiri.
Oleh karena itu hukum ini.
Adalah sebagai benteng.
Untuk mencegah timbulnya.
Orang orang main hakim sendiri.
Baik, kita break dulu ya.
Bang Nasrullah dan juga Bang Isnur. Perdebatan akademis.
Kita lanjutkan setelah jeda.
Saya juga akan minta tanggapan dari Bang Isnur seperti apa.
Dan apa yang membuat kemudian teman teman dari LBH ini
Bisa dijabarkan nggak ini kasusnya bagaimana?
Kita break dulu, kami akan segera kembali.
Bang Isnur, tanggapan dari Anda tadi.
Apa yang disampaikan oleh Bang Teguh Nasrullah?
Ya, pertama gini.
BPBD sudah mengeluarkan namanya Rabat Action.
Untuk menilai bagaimana.
Apakah sebuah ujaran itu
Mengandung kebencian apa tidak gitu.
Ada 6 indikator yang menurut Rabatan.
Untuk dinilai apakah.
Perbuatan itu, ucapan itu ada kebencian atau tidak.
Satu soal konteks dan ujaran dari ujaran tersebut.
Apakah emang dia dengan semangat menyala-nyala?
Untuk menyuruhkan kebencian.
Yang kedua, posisi dan status.
Si pengujar ya.
Sejauh mana posisinya. Ketiga, niat.
Itu yang harus dilihat apakah ada maksud.
Dari dia untuk emang menyebar kebencian.
Dan permusuhan. Isi dan bentuk.
Sejauh mana ya ujaran tersebut.
Dinilai provokatif dan langsung.
Yang kelima, jangkauan dan dampak.
Serta kemungkinan potensi bahaya.
Dari ujaran tersebut. Yang penting diukur ya.
Jangan sampai kemudian ketika
Tidak ada unsur permusuhan dan kebenciannya, hanya.
Kekeliruan ya, hanya kesalahan.
Yang cukup fatal dalam membuat promosi.
Dianggap sebagai menyebarkan.
Permusuhan dan kebencian. Itu jangan sampai.
Salah menerapkan. Yang kedua soal tadi.
Pertanyaan dari Mas Renhat.
Terkait apa namanya.
Mengapa star ganda? Ini.
Banyak banget, Mas Reinhardt, kalau kita lihat.
Dan diakui sendiri oleh Kapolri ya.
Banyak curhatan warga, misalnya di kasus di Aceh.
Laporan ditolak gara-gara.
Di Pulau Gadung kena perampokan ditolak juga.
Pelaporannya. Jadi sangat banyak.
Proses-proses lain yang juga LBH mendampingi.
Dalam laporan itu sulit sekali diterima.
Tetapi kalau seperti ini.
Kok sangat reaktif ya, sangat cepat.
Proses dan lain-lainnya. Itu yang.
Dinilai oleh LBH Jakarta ketika saya melihat.
Oke, baik, Bang Isnur.
Kalau kemudian Anda melihat pasal pasal tadi.
Termasuk soal 156 dan juga 156A.
Tidak bisa dikenakan.
Terhadap para pegawai.
Atau mereka yang sudah ditetapkan sebagai tersangka ini.
Maka dengan segala tindak tanduk.
Holy Wings ini yang banyak juga.
Atau berhadapan dengan hukum.
Apa yang tepat?
Pemidanaan apa yang
Kemudian bisa diterapkan?
Ya, kalau memang tidak terpenuhi unsur.
Ya jangan dipidanakan.
Itu yang kita nasihatkan.
Jangan sampai orang.
Tidak bersalah kena pasal ini.
Kan kita harus setia pada asas legalitas ya.
Seseorang tidak bersalah kalau pasalnya tidak ada.
Pada yang kaos yang dia lakukan gitu.
Jadi kalau memang tidak ada unsur pidananya,
Jangan dipidanakan. Terus hukumannya apa?
Hukuman yang lain sanksi sosial.
Sanksi sosialnya apa? Ya jangan dikunjungi.
Serukan misalnya boykot.
Merugikan sekali gitu. Tapi pidana ini kan.
Kan sanksinya adalah penghukuman badan ya.
Dia dipenjara dan negara.
Keluar biaya untuk penghukumannya ini gitu.
Nah, ini yang menjadi.
Pilihan ya. Menjadi kemudian apakah
Pidana masih jadi ultimum remedium dalam.
Penghukuman kita atau apa kita juga.
Mempidana orang gara-gara misalnya tekanan.
Atau ketersinggungan. Demikian, Mas Renhat.
Oke, jadi Anda sekali lagi melihat.
Ini standar ganda karena juga.
Tempat yang lain.
Holywings ini juga tetap ada?
Ya tadi kalau saya mengutip.
Websitenya karena itu rilisnya LBH Jakarta.
Saya mengutip yang mereka maksud.
Dengan standar ganda adalah proses.
Yang berbeda. Proses yang di mana.
Di kasus yang lain laporan sangat.
Kan sempat naik tagar ya.
Waktu itu bahkan Kapolri juga mengakui.
Bahwa kepolisian itu tanda kutip.
Ada banyak kasus lah yang tidak.
Cepat proses dan lain-lainnya, adu delay.
Di sini sangat reaktif ya. Kalau kita lihat.
Bahkan ini kan laporannya laporan tipe A.
Mas Reinhardt. Jadi ini bukan laporan.
Dari masyarakat, tapi yang pertama.
Kali diproses adalah laporan dari kepolisian.
Sendiri. Kemudian yang ini.
Juga jangan ditindaklanjuti gitu.
Oke, gimana Bang Nasrullah, bisa diulangi?
Oke, saya mau nanya sama Isnur, apakah
Yang Anda maksudkan standar.
Ganda itu kemudian Anda kait.
Karena ada beberapa laporan.
Lain yang sejenis
Yang ini juga jangan tidak lanjut.
Jangan ditindaklanjuti karena.
Ada yang lain tidak ditindaklanjuti.
Bukan, bukan dalam artian ada proses yang.
Harusnya di sini kepolisian berhati-hati.
Perbuatan-perbuatan.
Tidak terlalu cepat.
Kalau ini sudah terpenuhi unsur pidana, maka perbuatan-perbuatan lain. Mengkaji lebih dalam lagi, itu yang kami maksud.
Yang sejenis pun harus.
Yang mana yang Anda inginkan sebenarnya?
Kan tadi bilang standar ganda.
Karena ada beberapa.
Laporan sebelumnya yang sejenis.
Meskipun ada unsur pidana.
Jangan ditindaklanjuti agar.
Tidak timbul standar ganda.
Atau Anda inginkan.
Kalau ada unsur pidana terpenuhi.
Yang belum ditindaklanjuti laporan itu.
Tindak lanjuti juga dong.
Apa yang seperti itu yang
Kalau tadi Bang konteksnya saya kan mengutip.
Rilisnya LB Jakarta.
Tapi dalam pendirian kami tentu.
Penegakan hukum harus adil buat semua.
Ketika ada unsur terpenuhi.
Ketika dia sesuai dengan prosedur yang baik.
Dia harus proses sama.
Sama sama cepat.
Harus sama-sama kemudian profesional. Sebelumnya.
Sama-sama kemudian terpenuhi unsurnya. Ini juga jangan ditindaklanjuti.
Ya, tidak lanjut dalam artian.
Tidak langsung mentersangkakan, butuh pemeriksaan.
Bahwa Ya, Bang Nasrullah tahan dulu.
dengan sebagian besar
Mengalami kondisi COVID yang sedemikian rupa.
Banyak orang yang stres.
Mungkin orang butuh tempat.
Melepaskan, merilekskan pikiran stres.
Ini banyak pilihan.
Ada yang ke pengajian ya.
Ada yang zikir, mendekatkan diri kepada Tuhan.
Ada yang pergi ke tempat-tempat hiburan.
Itu adalah pilihan.
Tapi janganlah ada.
Keempat pilihan mana pun dari.
Dari tempat-tempat tadi.
Yang melakukan penghinaan.
Atau penistaan terhadap.
Agama yang dianut oleh pemeluk.
Agama yang diakui sah di Indonesia.
Itu yang harus kita jaga.
Dan jangan sampai ada satu dua pihak.
Juga mengatakan bahwa.
Nggak apa-apa itu.
Kalau promosi, kenapa Anda pilih nama yang seperti itu?
Lebih promotif gitu dari di.
Di label minuman.
Kenapa Anda pilih nama Muhammad?
Kenapa Anda pilih nama Maria?
Bagi agama Islam.
Yang ditunjuk oleh Allah yang harus kita muliakan dan.
Jaga namanya. Jangan ditempel di
Tapi kalau Anda pakai nama-nama lain,
Misalnya orang umat Kristiani.
Maria itu adalah
Harus dimuliakan juga, jangan dipermainkan.
Jangan Anda mainkan bisnis.
Di ranah-ranah yang seperti itu.
Saya ke Bang Isnur, silakan Bang Isnur bisa menanggapi.
Hukum harus tegak secara benar.
Oke, silakan Bang Isnur.
Enggaknya. Jangan jangan.
Itu perlu ditanya kepada mereka.
Apakah ketika menuliskan nama itu
Ada unsur dengan sengaja mereka hendak.
Menyebarkan kebencian gitu.
Itu perlu pendalaman lagi.
Dan itu adalah unsur yang harus.
Dibuktikan polisi atau.
Jaksa di ruang sidang dan di proses.
Peradilan gitu. Kalau tidak ada.
Unsur dalam hati mereka, dalam pikiran mereka emang.
Permusuhan dan kebencian.
Maka itu tidak terpenuhi unsurnya.
Itu sih yang kami perhatikan.
Baik, Bapak-bapak, di luar soal perdebatan.
Pasal yang dikenakan.
Sepakat kalau tidak ada unsur itu harus dihentikan.
Jangan menafikan mengatakan bahwa.
Polisi yang reaktif kalau.
Penyidik. Biarkan ini penyidik nanti.
Kan tinggal dibuktikan di depan pengadilan.
Ada unsur apa tidak.
Jangan sekarang langsung Anda memberikan.
Pembelaan, jangan reaktif dong.
Nggak usah dong, ini kan promosi.
Daku, ya kada umat.
Di sini yang harus. Oke.
Terluka hampir seluruh Indonesia.
Terluka dengan kalimat itu.
Soal ada segelintir orang di LBH.
Yang happy-happy aja dengan itu.
Tapi jangan Anda menafikan.
Umat yang sebagian besar terluka.
Baik, di luar soal.
Pengenaan pasal yang dikenakan.
Terhadap para sejumlah pegawai.
Ini sudah segmen terakhir, Bapak-bapak sekalian.
Pencabutan izin usaha.
Gerai Holy Wings di DKI Jakarta yang kemudian ini.
Juga merembet ke daerah daerah.
Yang lain. Bung Isnur, sekali lagi.
Mungkin dari perspektif soal
Memang tepat dilakukan.
Alasan atau sekali lagi.
Provinsi pun, pemerintah daerah pun.
Perlu berhati-hati menyikapinya?
Ya, saya belum.
Lihat atau membaca permasalahannya soal ini.
Jadi tidak terlalu mau komentar.
Terlalu jauh. Tapi gini.
Tetapi adalah dalam semua tindakan.
Administrasi pemerintahan itu.
Ada undang-undangnya. Dan.
Di situ ada kewajiban ya.
Kewajiban dalam tindakan pemerintahan itu.
Baik itu secara.
Kewajiban sesuai undang-undang.
Atau sesuai dengan asum.
Pemerintahan yang baik. Nah, ketika tindakan
Tindakan pemerintah tidak sesuai dengan.
Undang-undang atau sistem pemerintahan yang baik.
Tentu itu ada banyak.
Akibatnya. Ada banyak kemudian.
Dampaknya, baik itu kemudian tidak berlaku.
Secara hukum atau bisa dibatalkan.
Oleh pemerintah atau.
Oleh pengadilan atau oleh lembaga-lembaga.
Di tingkat yang keberatan administratifnya.
Baik, terakhir ke
Bang Teguh Nasrullah, tapi saya ke Bang Istur dulu.
Jadi ini sesuai dengan
Judul kita pada malam hari karena sudah tersandung hukum.
Kemudian Holy Wings ini nasibnya.
Tampaknya bisa disebut di ujung tanduk. Anda.
Proses hukum ini harus berjalan.
Seperti Holy Wings ini akan seperti apa?
Yang terpenting gini.
Mas Renhat, jangan sampai orang-orang yang kecil.
Orang-orang yang kemudian dia karena di level
Bawah jadi dikorbankan.
Sementara tadi pertanyaannya.
Secara perusahaan kok ini nggak tampil CEO-nya.
Untuk minta maaf dan lain-lain. Jadi.
Orang-orang kreatif di bawahnya gitu.
Nah, ini harusnya sebenarnya secara kelembagaan.
Yang tampil ke depan gitu.
Jangan menyasar orang-orang yang lemah.
Termasuk tadi dampaknya adalah buruhnya gitu.
Buruhnya orang bekerja bagaimana.
Saat dia mulai bangkit secara ekonomi, tentu.
Ini misalnya kalau ditutup berdampak.
Misalnya hati-hati soal pesangonnya.
Hak hidup mereka. Jadi prinsipnya adalah.
Jangan sampai kemudian.
Hak atas pekerjaan ya.
Orang dari warga negara itu kemudian.
Kepastian orang mendapatkan penghasilan yang
Harusnya dia bisa terjamin karena ada dampak.
Anaknya sekolah, anaknya kemudian.
Juga apa namanya?
Untuk kesehatannya itu terganggu.
Itu penting pemerintah memperhatikan.
Dampak-dampak dari itu. Jangan sampai kemudian.
Orang-orang kecil semakin jatuh miskin.
Oke, dan sekali lagi Anda melihat.
Polisi harus berhati hati mencermati.
Pengenaan pasalnya ya.
Oh iya, itu harus terpenuhi.
Semua unsurnya. Oke, baik. Bang Teguh Nasrullah.
Terakhir, Anda ikut mendukung kepolisian.
Untuk meneruskan proses.
Hukum ini dan kemudian.
Ada konsekuensinya juga terhadap.
Penutupan Holy Wings. Bagaimana Anda melihatnya?
Jadi gini.
Proses hukum yang
Dilakukan oleh polisi terkait dengan ranah.
Hukum pidana dan sanksi pidana.
Ya, saya juga sepakat.
Dalam menerapkan pasal.
Pasal-pasal tersebut unsurnya harus.
Terpenuhi. Jangan asal ya.
Jangan sampai nanti.
Banyak unsur yang tidak terpenuhi. Tapi ingat.
Keberhasilan polisi itu nanti.
Dinilai oleh jaksa.
Satu apa tidak, diterima apa tidak.
Oleh jaksa berkas itu kan polisi.
Juga menghadirkan ahli-ahli hukum pidana.
Pasal-pasal dengan perbuatan itu.
Terpenuhi apa tidak ya. Itu pasti.
Sudah pengalaman dalam penanganan kasus-kasus.
Seperti ini. Satu. Yang kedua.
Terkait dengan sanksi administratif.
Baik sanksi pidana maupun.
Sanksi administratif. Bahkan
Dalam hukum pidana itu.
Ada pasal 10 KUHP kita itu.
Ada dua sanksi.
Pidana yang bisa dijatuhkan secara bersamaan.
Itu penjara, hukuman mati.
Dan lain-lain itu.
Termasuk denda dan ditambah pidana.
Tambahan, yaitu pencabutan.
Namun yang dilakukan oleh
Pemda DKI itu adalah pencabutan.
Atau pengenaan sanksi administratif.
Merasa bahwa apa yang dilakukan.
Oleh Pemda tidak memenuhi.
Penjatuhan sanksi administratif.
Tersebut bisa dipetunkan kok.
Bawa aja ke ranah.
Pun untuk diuji apakah.
Pemda DKI menerapkan.
Azas-azas umum pemerintah.
Yang baik atau tidak.
Nah, yang kita baca di media.
Penjatuhan sanksi administratif.
Tersebut dikaitkan dengan
Mereka belum memiliki.
Terhadap hal ini kan bisa debatable.
Satu sisi pihak Pemda mengatakan.
Belum lengkap izinnya.
Pihak Hollywood mungkin merasa sudah lengkap.
Silahkan dibawa saja.
Ini ada jalurnya penyelesaiannya.
Ingat juga bahwa.
Semua tempat-tempat orang yang.
Kan orang melepaskan penatnya.
Itu kan banyak pilihan.
Ada lewat zikir ya.
Kemudian majelis taklim.
Atau dia pergi ke tempat-tempat hiburan.
Kita saling menghormati saja.
Silakan saja yang mau.
Terhadap pilihan-pilihan tersebut.
Tetapi mencabut izin.
Tempat hiburan lainnya.
Tanpa proses hukum yang benar.
Itu juga pelanggaran hukum.
Pemerintah melakukan tindakan.
Lembaga-lembaga kan yang ngasih izin dulu juga.
Pemerintah. Kecuali pemerintah.
Melakukan review ternyata.
Setelah dikasih izin ada.
Dari izin ya silakan.
Tapi jangan sembarangan.
Penegakan hukumnya itu.
Saya juga tidak mau pemerintah kita.
Atau pemerintah yang.
Kepada rakyat atau pengusahanya sih.
Lakukan semua dalam ranah hukum.
Semuanya dalam ranah hukum yang benar.
Kita cermati bersama.
Bang Isnur dan juga Bang Teguh Nasrullah.
Bagaimana prosesnya akan berjalan.
Isu di masyarakat.
Maka kita berharap tentu semuanya dilakukan.
Sesuai dengan koridor hukum yang.
Sudah ada. Terima kasih banyak Bang Muhammad Isnur.
Terima kasih banyak Bang Teguh Nasrullah.
Sudah bergabung pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Muhammad Isyor.